Di Bondowoso, Jawa Timur, tercatat lebih dari 2.000 anak berusia di bawah 20 tahun telah menikah.
Hampir separuhnya tidak mampu membina rumah tangga pada usia muda.
Akhirnya tak sedikit dari mereka yang menikah berkali-kali di usia relatif muda.
Tampak muda dan ceria.
Senyum merekah di bibir Marwati Ningsih.
Perempuan berusia 27 tahun ini telah dua kali bercerai dan akan kembali menikah pada Maret 2018.
Marwati mengaku dipaksa menikah di usia belia. Kan saya tidak tahu juga, kan saya dinikahkan waktu umur 13 tahun sama orang tuanya saya. Ya saya dipaksa ya nikah itu sama orang tuanya. Ya setuju gini, tapi tidak tahunya sulit rasanya itu.
Meski harapannya untuk mengejar cita-cita pupus, Marwati tak pernah menganggap kedua orang tuanya sebagai penyebab.
Dua kali bercerai, Marwati dikaruniai dua orang anak dari dua suami berbeda.
Anak pertama ikut mantan suaminya.
Sementara demi anak kedua, Marwati banting tulang seorang diri. Nangis saya, punya rasa, ya Allah gini.
Cuma saya bisa bersabar, pasrah. Habis itu saya berjuang untuk anaknya.
Saya kenapa ada cobaan seberat ini.
Cuma saya pasrah dan tabah.
Gimana saya bisa hidup dan harus bersemangat.
Nasib serupa juga dialami perempuan ini.
Pada usia 15 tahun, orang tua Nabila memintanya menikah dengan seorang pemuda yang hanya 2 tahun lebih tua darinya.
Ya, kemauannya orang tua sih.
Kan nggak tinggal sama orang tua, tinggalnya sama nenek.
Waktu mondok itu kan dak tahu nek tunangan.
Habis itu pulang dari pondok tunangan.
Pas nikah. Ya, kurang tahu juga.
Tapi nek udah kemauannya orang tua, masa mau membantah.
Apalagi kasih belum.
Lulus sekolah. Nabila sempat menjadi beban orang tuanya lantaran ditinggalkan suami saat bayinya berusia 2 minggu. Kini, Nabila hidup dalam penyesalan. Ya, penyesalan. Saya.
Mereka menikah karena suruhan orang tua. Ada berbagai alasan orang tua memutuskan menikahkan.
Salah satunya adalah pemahaman peraturan yang rendah.
Ketika anaknya yang berusia 15 tahun dan masih duduk di
Terserahlah kalau dia mau laki-lakinya, tapi ya biar sekolah.
Tapi sudah kuterima.
Nggak usah sekolah.
Nggak apa-apa, langsung dinikahkan.
Terus dia itu.
Jadi 2 tahun itu sudah nggak punya ayah.
Anaknya umur 2 tahun aku yang ngasuh sampai besar.
Edukasi terhadap orang tua di wilayah rentan pun perlu dilakukan dengan intensif. Tidak, masih melanjutkan.